Berikut ini buat saya juga sebenarnya cukup menyedihkan karena ini berlawanan dengan upaya pelestarian.
Ternyata masih ada pihak yang tidak bertanggung jawab yang membantai satwa langka.
Kali ini orang utan, ikon dari Indonesia.
Bangkai orangutan ditemukan terapung di Sungai Sangatta, Kalimantan Timur dengan luka bekas bacokan di sekujur tubuh.
Warga bantaran Sungai Sangatta, Kabupaten Kutai Timur, menemukan bangkai orangutan yang diduga berusia 30 hingga 40 tahun ini terapung di sungai.
Aparat Polres dan warga cukup kesulitan mengevakuasi bangkai karena aliran sungai cukup deras.
Apalagi wilayah ini juga dikenal sebagai habitat buaya muara.
Dan diduga orangutan ini berasal dari kawasan hutan konservasi Taman Nasional Kutai yang mati dibunuh dan kemudian dibuang begitu.

Terlihat ada banyak luka penganiayaan di sekujur tubuh satwa yang malang ini.
Mulai dari luka bacok hingga luka bakar.
Sungguh menyedihkan, sungguh memprihatinkan dan terlalu sering terjadi.
Kelihatan sementara waktu setelah kita balik itu masih lengkap. Lengkap. Masih lengkap.
Tadi yang paling besar pembengkakan dan lain sebagainya di bagian mana, Pak?
Kelihatannya kalau waktu saya lihat tengkurap tadi, saya lihat itu ada bekas.
Ada bekas bacokan.
Sebelah kanan. Bekas bacokan ya?
Katanya bacokan terbuka.